Pertemuan Pemprov DKI Jakarta dan para sopir angkutan kota pada Jumat petang menghasilkan tiga kesepakatan.
Ya, salah satunya adalah para sopir angkutan umum dapat melintas kawasan Tanah Abang dari jam 3 sore hingga 8 pagi.
Dikutip dari laman detik.com, kesepakatan pertama yakni kedua belah pihak mendukung program OKO Trip untuk mempercepat implementasi OKO Trip.
Yang kedua adalah selama program OKO Trip belum berjalan, angkutan umum hanya boleh melintasi Jalan Jati Baru dari pukul 3 sore hingga 8 pagi.
Angkutan yang diizinkan yaitu JP03, JP03A, M08, dan M10.
Dan untuk kesepakatan ketiga, yaitu keputusan tentang siapa yang menanggung modal kerja dengan bergabungnya sopir angkot dengan OKO Trip akan dibahas di kemudian.
Kesepakatan Pemprov DKI Jakarta dan sopir angkutan umum pada
Jumat sore kemarin, yaitu tentang pengaturan jam melintas angkutan. Ya, sudah ada Mutia Wirosastro saat ini berada di kawasan Tanah Abang. Mutia, selamat pagi. Bagaimana pantauan Anda di kawasan Jati Baru Tanah Abang? Apakah angkutan kota sudah mulai terlihat melintas nih di Jalan Jati Baru? Mutia. Baik, selamat pagi Aldi dan Lady. Betul sesuai laporan Anda sebelumnya bahwa memang kemarin pada hari Jumat 2 Februari telah ada kesepakatan setelah pertemuan yang dilakukan dari Pemprov DKI, Dishub DKI Jakarta.
Dengan perwakilan dari para supir angkot yang melintas di kawasan Tanah Abang.
Bisa Anda lihat di sini, saya bisa tunjukkan di sebelah kanan saya.
Di sini adalah yang biasa memang kita lihat adalah seperti terminal bayangan begitu.
Atau yang kita angkot yang.
Biasa ngetem di sepanjang depan stasiun Tanah Abang yang memang bisa saya sampaikan, Lady dan Aldi.
Jika memang akan diimplementasikan hari ini bahwa angkot-angkot boleh melintas dari pukul 3 sore, dari pukul 15 sampai pukul 8 pagi.
Seperti yang Anda katakan bahwa sampai saat ini pun juga kita bisa lihat memang masih boleh melintas.
Seperti yang memang penutupan Jalan Jati Baru Tanah Abang yang memang kita tahu telah dilakukan dari tanggal 20.
Karena memang pagi ini pun tidak terlihat perbedaan.
Karena yang bisa kita lihat perbedaannya nanti dari pukul 8 hingga pukul 15 atau dari pukul 8 hingga pukul 18.
Perbedaannya adalah jika pada biasanya Jalan Jati Baru yang ditutup bisa Anda lihat.
Ini Jalan Jati Baru yang ditutup yang akan digunakan oleh para PKL yang akan melintas di sepanjang Jalan Jati Baru.
Begitu mungkin bisa dilihat bahwa telah bersiap-siap.
Perbedaannya adalah dengan adanya perjanjian yang diikuti oleh ketiga pihak kemarin.
Akan memangkas waktu operasional Transjakarta Tanah Abang Explorer.
Yang biasanya melintas dari pukul 8 hingga pukul 18.
Begitu kali ini karena adanya kesepakatan dikatakan bahwa memang untuk ibarat kata membagi rejeki.
Begitu untuk para supir angkot yang mengeluhkan.
Kita tahu bahwa ada unjuk rasa tempo hari yang mengeluhkan.
Ibarat kata pundi-pundi uang mereka yang biasanya mereka dapatkan pada peak hour.
Baik pagi maupun sore ketika para masyarakat menggunakan angkot.
Gitu saat pulang kerja ataupun saat berangkat kerja.
Ini ibarat kata terhapuskan dengan adanya Tanah Abang Explorer ini.
Lady dan Aldi.
Itu mengapa akhirnya dipangkaslah waktu operasional.
Sehingga semestinya mulai hari ini dari pukul 8 hingga pukul 18.
Dipotong menjadi hanya pukul 8 sampai pukul 15.
Sehingga pada peak hour sore hari ini para angkot dapat juga melintas di sepanjang Jalan Jati Baru.
Dan para PKL pun juga bisa bersiap-siap untuk membereskan dagangannya.
Sehingga pada pukul 18 mereka sudah bisa clear area begitu.
Atau tidak memadati Jalan Jati Baru.
Salah satu kesepakatan lainnya ini juga disampaikan oleh Kadishub DKI Jakarta.
Andriansyah melalui sambungan telepon dengan saya pada malam hari kemarin.
Mengatakan bahwa memang salah satunya adalah untuk di Jalan Jati Baru ini.
Dengan adanya kesepakatan kemarin.
Membuat angkot-angkot yang melintas di sepanjang Jalan Jati Baru.
Yang tadinya tidak boleh ngetem atau membuat terminal bayangan begitu di depan stasiun Tanah Abang.
Kali ini mulai hari ini mestinya baru bisa ngetem atau berada di sekitaran depan stasiun Tanah Abang.
Walau hanya dibatasi sampai 15 angkot saja.
Ini juga akhirnya akan dites.
Apakah akan dievaluasi terus secara periodik?
Oleh Wali Kota Jakarta Pusat pula.
Apakah solusi ini efektif untuk menjadi win-win solution?
Begitu untuk para angkot, para supir angkot.
Dan juga untuk para masyarakat yang ingin kendaraan.
Dan juga untuk Pemprov DKI Jakarta yang ingin menjadikan kawasan Tanah Abang ini.
Menjadi kawasan TOD atau Transit Oriented Development.
Angkot-angkot yang dapat melintas, Lady dan Aldi,
Ada 4 angkot yang dicanangkan oleh Kadis.
Dikatakan yaitu JP 03 dan JP 03A.
Jurusan Karet Tanah Abang Roxy, lalu M08.
Jurusan Tanah Abang Kota dan M10.
Jurusan Tanah Abang Jembatan 5.
Sampai saat ini kita akan lihat.
Saya akan pantau terus hingga siang nanti.
Apakah kesepakatan ini juga akan terus dilaksanakan secara tertib begitu?
Ini mengikuti juga rekomendasi dari Dirlantas Polda Metro Jaya tempo hari.
Kombes Helvi Pagara yang mengatakan.
Ini rekomendasi untuk Pemprov DKI Jakarta.
Yang salah satunya mengatakan bahwa.
Untuk rekomendasi, surat rekomendasinya tertulis.
Bahwa salah satunya adalah.
Pengoptimalisasian angkutan umum.
Yang menuju ke tempat perbelanjaan.
Harusnya tidak dibatasi begitu.
Ini mungkin juga merupakan salah satu solusi dari Pemprov DKI Jakarta.
Jawaban atas rekomendasi yang diberikan oleh Dirlantas Polda Metro Jaya.
Lady dan Aldi.
Baik, terima kasih Mutia Wiro Sastro untuk informasi Anda.
Melaporkan langsung dari kawasan Jati Baru, Jakarta.